Warga Kelurahan Gedok, Kota Blitar, Jawa Timur Sabtu pagi digegerkan.
Dengan tewasnya seorang pria paruh baya di dalam minibus.
Warga Kediri berusia 43 tahun ini ditemukan tewas.
Dengan sejumlah luka bakar, sementara dengan mobil terkunci.
Polisi harus memecahkan kaca jendela untuk mengevakuasi jasad korban.
Polisi yang datang ke lokasi mendapati botol plastik bekas bensin di dalam mobil.
Sejumlah kursi serta beberapa bagian ruang kemudi juga leleh terbakar.
Sementara korban dalam posisi duduk di jok kemudi.
Dengan luka bakar di tangan serta wajah.
Seorang pengendara motor tewas di Jalan Syekh Nawawi Al-Bantani,
Cilincing, Jakarta Utara, Sabtu pagi.
Setelah sepeda motornya menghantam sebuah pohon.
Korban menderita luka parah di bagian kepala meski sudah menggunakan helm.
Sementara bagian depan sepeda motor korban rusak berat.
Hingga velg roda depannya pun ringsek.
Dari keterangan saksi, diduga korban hilang kendali saat berkendara menuju arah Tanjung Priok.
Sebuah truk bermuatan bungkil menabrak 3 mobil dan 2 sepeda motor.
Serta sebuah rumah saat melaju di Jalan Raya Anyer, Kota Cilegon, Banten.

Peristiwa kecelakaan lalu lintas ini bermula saat truk dari arah Ciwandan menuju Cilegon.
Hilang kendali dan berjalan zigzag.
Setelah itu, truk menabrak kendaraan dari arah berlawanan.
Truk yang masih melaju kemudian mundur ke arah kanan.
Dan menabrak rumah warga setempat hingga terguling.
Delapan orang menjadi korban luka ringan dan telah dibawa ke rumah sakit.
Tapi untuk sementara ini diduga.
Diduga rem blong, diduga. Ya.
Jiwa nggak ada.
Lecet-lecet aja pengemudi motor.
Dan ada rumah juga.
Rumah bagian depannya mungkin rusak.
Polisi telah menangkap sopir truk yang sempat kabur.
Usai kecelakaan tersebut terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.